Sehingga nanti kan ada peak pointnya. Nah, peak pointnya itu kita nunggu dinamika politik nasional.
Ya, konsolidasi kan terus-menerus dilakukan, tapi yang penting adalah suatu kesadaran tadi.
Selama kita punya kesadaran yang sama, kita akan ketemu.
Tapi masih ada upaya ya dari pihak?
Ini kan forum ini kan juga sebagai bagian dari upaya.
Semuanya dilakukan dengan niat baik tadi untuk mengedepankan dan menyelamatkan nilai-nilai demokrasi.
Kemarin Pak Surya Paloh sempat mengatakan ini pertemuan yang kiranya sangat penting dengan Bu Mega, itu gimana itu, Mas?
Ya, semua pertemuan sangat penting selama memperjuangkan hak kedaulatan rakyat.
Tapi dari Bu Mega sendiri belum tahu kapan mungkin akan membuka pintu, Mas.
Loh kan kita sudah sering berdialog. Udah beberapa elemen-elemen yang bertemu dengan Nasdem.
Sehingga nanti kan ada peak pointnya. Nah, peak pointnya itu kita nunggu dinamika politik nasional.
Saya Ihsan Sitorus. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.